Papa sih enak-enak aja.
Selamat meeting, Ting.
Papa mau nyelesain kerjaan dulu ya.
Malu nih di kantor ya.
Ya, ya udah deh, Pa.
Satu kerjaan, satu suami.
Iya, saya sendiri juga nggak tahu, Bang.
Ini pasti kerjaannya si Boy.
Kurang ajar si Boy.
Terus kita ke mana?
Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sekarang traktir-traktir kita makan dong.
Ah, bener tuh ya.
Itu paling benar.
Dong, urusan makan aja paling cepet ngomong setuju.
Gak malu tuh sama.
Ikat.
Iya.
iya bener sih
Ya Allah nih gue traktir.
Cuman besok-besok aja ya.
Soalnya gue harus anterin Reva pulang.
Tunggu dulu, jangan lupa lo.
mau ke rumah abah

tenang aja ini gue sebelum pulang ke rumah gue mau ke rumah abah ya

Bebe Pianian.
Jadi biar Abah tahu.
Kalau sebenarnya gue sama lo tuh gak ada hubungan apa-apa.
Adanya sama bebek gue.
Nih gua Ian bin Yan Yan.
Dunia juga udah tahu kok kalau gue pacarnya Meli.
Cuman abahnya Raya aja ketinggalan informasi terupdate.
Iya, dia kurang nonton TV kayaknya.
Gak pernah lihat kita di TV.
Serah lo deh Yan, serah.
Makasih ya.
Kenapa sih, Dok?
Ya elah, udah dak.
Apaan sih? Udah yuk jalan.
Mana? Kan gue di sini.
Naik angkot gue nebeng sama Lia.
Ya elah, Dok.
Motor gue jomplang ke belakang dah.
Gue yang bawa deh, gak apa-apa.
Mumpung gue bawa helm dua tuh.
Bu Marisa, hari ini kita bisa meeting nggak di kantor Bu Marisa?
Kelanjutan bintang iklan saya itu.
Oh, ya jelas bisa dong.
Pak, ini mah namanya cocok.
Sekalian diajak Pak Rama ya, bintang iklan itu.
Ada beberapa pengarahan yang harus diarahkan kepada dia.
Sekalian saya juga mau kenal dengan Pak Rama.
Terima kasih, Bu Marisa.
Berondong tua, gawat nih kalau kayak gini.
Kalau sampai papa cemburu lagi.
Aduh, gimana dong?
Supaya papa gak cemburu lagi sama salah sangka.
Eh, salah paham.
Papa lagi sibuk gak?
Mama minta waktunya cuma sebentar.
Oh, nggak apa-apa kok. Ada apa, Ma?
Mama harus nolak permintaannya klien.
Mereka tuh minta.
Abah berondong tua.
Papa kan orangnya asik asik aja mah.
Jangan kayak gitu dong, Pa.
Jangan kayak sendok ngaduk ngaduk perasaan mama.
Mama tuh jadi gak enak.
Mama bener bener deh Pa minta maaf.
Mah, kenapa juga papa?
Mama gak salah apa-apa kok.
Ya kan? Emang meetingnya jam berapa?
Kliennya minta meetingnya jam 11 ini, Pa.
Meetingnya nggak pakai lama kok.
Meetingnya pasti cuma sebentar.
Terus meetingnya juga cuma di kantor mama.
Nggak ngafe, nggak ke mana-mana.
Enggak, papa tenang aja.
Meetingnya cuma 30 menit.
Jangan buru-buru meetingnya, Ma.
Kalau perlu 7 jam gitu loh, Ma.
Supaya dapetin hasilnya yang baik.
Mama gak enak nih beneran.
Papa marah ya?
Papa masih cemburu?
Papa sih enak-enak aja.
Selamat meeting, Ting.
Papa mau nyelesain kerjaan dulu ya.
Malu nih di kantor ya.
Ya, ya udah deh, Pa.
Aduh, gimana dong?
Pan kita teh dokter.
Nah, ini tekan bengkel, Bah.
Oh iya, kita teh jasa perbaikan motor ya.
Bukan jasa perbaikan muka dong.
Abah berondong tua.
Ada apa ya, madam?
Abah berondong tua kira-kira.
Bisa nggak datang ke kantor saya?
Sebelum jam 11.
Soalnya ada meeting sama klien.
Aduh, ini meeting apa ya, madam?
Kok meeting terus?
Ini meeting terakhir.
Sama si klien sebelum syuting.
Berondong tua bisa datang kan?
Soalnya ini permintaannya klien.
Klien pengen ketemu langsung sama berondong tua.
klien pengen ketemu langsung sama berondong tua
Mau ketemu saya?

Si madam sok bercanda aja lah.
Bukan, bukan alien.
Gini deh, madam, saya akan.
Segera meluncur ke sana.
Tenang we madam ya.
Saya harus ke kantor si Madam Markisa.
Ayo dong. Ayo naon, Bah?
Ah, ngutang meeting, ngutang meeting.
Jiga orang penting euy.
Eh, zaman saya masih geng motor juga sama.
Ini masalah teh.
Urang kudu meeting jeung alien, Bro.
Teuing lah pokoknya urang.
Agak rieut euy.
Kayaknya jadi model iklan teh.
Nah, apa maksudnya teh banyak mitang, meeting.
Ah, mending jadi ngurus motor.
Saya mah teu kudu meeting.
Kamu mau mikirinnya uang terus.
Saya tidak mengejar uang.
Ini teh ya harus berkomitmen, Bah.
Abah kan sudah setuju dari awal. Ah.
sudah berangkat bang
Banyak komplimen.
Bapaknya si Roy.
Baik, baik kabar.
Ada apa ini? Tumben.
Saya sengaja ke sini untuk jemput abang.
Untuk pergi meeting sama-sama.
Jadi Bapak ke sini mau jemput saya?
Ah, nggak perlu atuh Pak, kan saya bisa bawa motor.
Kita konvoy aja bareng.
Ya, hitung-hitung buat.
Ngejagain Abah di jalan takut kesasar.
Aduh bro, kalau ke kantor doang.
Saya mah sudah hafal.
Kantor istri bapak.
Takut ada sesuatu yang terjadi di jalan.
Waduh, pakai nggak jagaan sih, bro.
Tapi jangan khawatir.
Kita teh sudah dilindungi sama Allah.
Ya, betul. Duh, gimana ya?
Ke kantornya Marisa.
Kalau kita masuk dulu ngeteh?
Maaf nih saya jadi lupa nawarin.
Nggak usah, bro. Bro Abah.
Kita ini udah ditunggu. Jadi sebaiknya kita jalan sekarang.
Jadi ini teh tetap mau.
Ya, kebetulan saya juga.
Ada urusan dengan istri saya di sana.
Atuh kenapa nggak bilang dari tadi?
Kalau udah kangen sama istri nah tuh.
Nanti bilang kasih Neng.
Saya ada meeting sama alien.
Dijemput sama Kang Sariawan ya.
Mana sih Abah berondong tua sih?
Kok belum nyampe juga?
Ini bahaya nih kalau kliennya.
Udah datang duluan.